Dini hari sebelum subuh menyapa, puluhan prajurit Kopaska sudah terbangun dan bersiap.
Hari ini adalah hari penentuan keberhasilan misi mereka, yaitu melakukan serbuan dan menyelamatkan sandera di Pulau Damar, Kepulauan Seribu, Jakarta.
Dalam operasi peperangan laut khusus ini diskenariokan Pulau Damar dikuasai musuh.
Musuh kemudian menyandera petugas penjaga mercusuar dan memasang radar yang mengganggu penerbangan nasional.
Tugas Kopaska adalah memusnahkan musuh, menyelamatkan sandera, dan menghancurkan instalasi vital musuh.
Tugasnya Kopaska itu adalah salah satunya adalah melakukan pertempuran laut khusus yang seperti yang nanti akan kita lakukan dilatihkan.
Pertempuran khusus itu apa?
Peperangan laut khusus ini adalah satu metode atau cara untuk menghancurkan, ya kan, sasaran-sasaran vital atau sasaran-sasaran yang bernilai strategis dengan cara-cara yang tidak umum.
Menjelang jam yang ditentukan, sebanyak 42 prajurit Kopaska ini dibagi menjadi beberapa tim.
Masing-masing mengendari berbagai kapal cepat.
Mulai dari combat boat, sea rider, hingga subskimmer, yaitu sejenis sea rider yang mampu menyelam di bawah air.
Dengan cepat dan senyap, prajurit Kopaska menyerbu posisi musuh di Pulau Damar.
Baku tembak dan ledakan bersahutan mewarnai jalannya pertempuran.
Tak butuh waktu lama, sandera berhasil diselamatkan.
Kemudian terdengar ledakan hebat yang menunjukkan hancurnya instalasi vital musuh.
Aksi pun berhasil dituntaskan.
Tugas mereka hanya satu, menuntaskan sasaran sesuai dengan komando dari komando atas.
Mereka punya kemampuan demolisi, punya kemampuan anti teror, punya kemampuan sabotase, punya kemampuan pertempuran jarak pendek, itu yang mereka miliki.

Kopaska memang harus senantiasa berlatih dan berlatih.
Jangan lupa pula, pasukan khusus membutuhkan peralatan khusus yang sesuai dengan tantangan dan perkembangan zaman.
Semua ini tentu demi keberhasilan misi dan meminimalisir korban di pihak kita.
Iwan Hermawan, Muhammad Wahyudi, Kepulauan Seribu.